Ya, dan selanjutnya ini ada sebuah video viral yang beredar di dunia maya yang kali ini melibatkan pengguna motor dengan oknum yang diduga adalah seorang polisi militer.
Iya, dan tentunya hal ini mengundang ribuan komentar di dunia maya dan berikut kami hadirkan informasinya.
Itulah komentar yang terdengar dari sebuah video viral yang memperlihatkan seorang pemotor yang diduga ugal-ugalan ditendang oleh beberapa orang.
Yang menjadi sorotan netizen kali ini, salah satu dari mereka ternyata berseragam polisi militer.
Dalam video yang diunggah akun Instagram @just_fatih beberapa hari yang lalu ini mengundang ribuan komentar dan telah ditonton ratusan ribu kali.
Kepada Detikcom, pemilik akun mengaku bahwa kejadian tersebut terjadi pada hari Minggu pagi di kawasan Monas.
Memang, Monumen Nasional biasa digunakan para pemotor untuk berkendara pagi di hari Minggu atau istilahnya Sunday Morning Ride alias Sunmori.
Tak lupa dalam caption video yang direkam menggunakan action cam di bagian depan motor perekam tersebut.
Sang pemilik akun menganjurkan agar pengguna motor jangan ugal-ugalan dan tidak menggunakan jalan umum sebagai trek balapan.
Tentunya agar tak terbelit masalah seperti yang terlihat di video.
Masih mau kebut-kebutan di sini ya? Masih mau.
Selain orang-orang yang sedang beradu argumen di atas rumput, terlihat pula motor ninja berwarna hijau terparkir di dekat mereka.
Dan di sampingnya terparkir pula sebuah motor.
Terkait hal ini, saat ditemui Detikcom dan Puspom TNI Mayjen TNI Dodi Wijanarko menyatakan akan mengonfirmasi kejadian sekaligus mencari identitas oknum yang diduga polisi militer tersebut untuk ditindaklanjuti.